Ya, aku balik dulu. Sampai ketemu besok.

Iya.
Itu tuh mobilnya ambil dulu.
Diambil dulu mobilnya.
Oma boleh ikutan nonton nggak?
Oma juga kangen sama papa kamu.
Oh iya Mas, lupa tadi.
Makasih ya Mas udah bawain.
Tadi boxnya ketinggalan di depan toilet, Mas.
Oh iya mas, makasih ya mas udah dibawain.
Kalau enggak udah bener-bener ketinggalan nih. Ya.
nggak ada yang jaga di sini
Rencana gue pasti berhasil.

itu untuk belajar yang terbaik
oke emang ke
Kantor Nino yang kemarin gue ngapain mobil dia.
Tumben bisa keluar saat jam tugas.
Tadi saya habis makan di pantry, makanya buru-buru.
Yang gantiin lagi ada keperluan lagi keluar.
Ya, mari Pak. Oke. Ya.
Hampir aja gue ketahuan.
Waktu ngotak-ngatik file CCTV tadi.
Tapi gue juga gak bisa keluar dari ruangan ini.
Gara-gara ada security itu.
Aku harus balik.
Karena nggak mungkin ninggalin mama sendirian lama-lama.
Kamu tahu sendiri kan.
Udah gitu tadi mama sempat bilang.
Mau.
Ke kuburan papa.
Udah temenin papa.
Kasian mama.
Sendirian.

ya udah temenin papa
Baik ya.
Ya.
ya udah temenin papa
Lagi.
Boleh.
ya kamu jaga diri baik baik ya

Jangan.
boleh aku minta sesuatu
Ricky.
Kamu blacklist dari sini juga.
Aku gak mau ke depannya.
Segala sesuatunya jadi rusak lagi.
Ya kalau dia datang ke sini pun.
Aku juga gak mau ketemu sama dia.
Kamu baik baik ya.
Aku balik dulu.
kembali ketemu besok
Ada apa, Pak?
Jack mau menginformasikan.
Bahwa kita sudah membuka.
Jalur jalan baru untuk pencarian Pak Al.
Bagus kalau gitu.
Yang penting hati-hati ya.
Jangan melakukan hal yang membahayakan.
Oh ya Pak.
Pak Randy sama Pak Angga sedang ada masalah.
Jadi saya harap.
Untuk masalah pencarian masalah ini.
Nggak perlu harus dikonfirmasi ke mereka ya.
Mereka masih bertanya.
Perkembangannya pencarian Pak Al, Bu.
Gak usah dikasih tahu terlalu banyak.
Kalian kasih tahu kabar kalian di sana.
Kalau misalkan kalian baik-baik aja ya.
Yaudah kalau gitu.
Ada yang perlu saya bantu?
Sampai sekarang itu aja informasinya.
Ini security kenapa nggak pergi-pergi sih?
Pasti gara-gara seperti tadi nih.
Gue harus cari uang. Kok file yang
Soal tanggal. Gue cari lagi deh.
Mencurigakan banget ya. Kenapa ya dia
Buru-buru amat. Dia bukannya tukang servis AC tadi ya? Kok keluarnya